Kita kembali ke informasi mengenai ledakan yang terjadi di area kosong asrama polisi Telukan.
Grogol, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Saya sudah bersama produser lapangan CNN Indonesia Damar Sinuko.
Damar, selamat pagi.
Damar, mungkin Anda bisa menginformasikan kondisi terkini terkait dengan penyidikan mungkin ya.
Tapi sedikit saya tertarik terkait dengan adanya temuan bahwa serbuk tersebut adalah berupa barang bukti petasan.
Yang sebelumnya memang disangkakan sebagai barang yang meledak di sana.
Dan dikirim dari kawasan lain di Jawa Barat.
Lalu menjadi pertanyaan saya, mengapa barang bukti itu bisa keluar dari tempat yang seharusnya diamankan?
Sehingga justru membahayakan.
Mungkin Damar bisa sedikit memberi review terkait hal ini.
Silakan dengan laporan Anda.
Ya, Pak Rudi.
Jadi memang saat ini polisi masih terus melakukan pendalaman penyidikan terhadap kasus ledakan di
Grogol, Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Pada Minggu malam kemarin.
Jadi ada memang temuan barang serbuk hitam yang diduga ini memang bahan petasan atau mercon.
Di mana ini sebenarnya telah diamankan oleh anggota waktu dilakukan razia pada tahun lalu.
Barang ini kemudian diamankan di kantor polisi.
Dan saat ini sebenarnya kantor polisi ini.
Polres Sukoharjo sendiri tengah dilakukan renovasi.
Sehingga barang ini kemungkinan diduga.
Oleh anggota akan dimusnahkan atau dengan cara dibakar.
Namun ternyata meledak. Dan untuk proses bagaimana sejauh ini proses penyidikan sudah berjalan.
Saat ini kami bersama Kapolda Jawa Tengah.
Irjen Polisi Ahmad Lutfi yang akan menjelaskan sejauh mana penyidikan kasus ledakan di Sukoharjo ini.
Selamat pagi, Pak.
Ya, selamat pagi.
Bagaimana proses penyidikan yang sudah berjalan?
Kita tidak hanya penyidikan ya, kita telah melakukan upaya.

Kebetulan tadi malam begitu ada kejadian.
Jadi dilakukan pertama oleh Satgegana Brimob.
Untuk antisipasi terkait penyisiran di arah ledakan.
Dari Brimob sudah kita dapatkan.
Terkait dengan bukti-bukti awal terkait di TKP itu.
Di antaranya kita temukan.
Benar, di sana ada sumbu.
Benar bahwa di sana ada yang belum meledak berupa petasan.
Kemudian kita kembangkan kepada asal paket.
Karena ada salah satu paket yang belum meledak.
Kita bongkar pengirimnya.
Kita lakukan pemeriksaan kepada yang mengirim.
Yaitu di daerah Indramayu.
Malam itu juga.
Polres Indramayu kita lakukan pemeriksaan.
Benar bahwa dia telah mengirim paket.
Yang ditujukan di daerah Klaten.
Kemudian A kita ambil, kita amankan di Polres.
Solo, kita lakukan pemeriksaan benar menerima paket.
Bahwa yang bersangkutan pesan paket itu dua kali.
Jadi di CV yang ngirim itu bunyinya adalah.
Berupa kembang apa ini? Bubuk hitam.
Yang waktu pemeriksaan kemarin.
Menyampaikan untuk mengusir tikus itu.
Dan pada saat itu.
Anggota Polresta Surakarta, bukan Sukoharjo.
Anggota Sat Intel Polresta Surakarta.
Karena dia beberapa kali melakukan kiriman online.
Terkait dengan bubuk mercon.
Dilakukan razia, dipancing, ditangkap di daerah Jumbo.
Tahun 2021 tanggal 22 April.
Polres itu kan dibangun saat ini.
Polres Solo itu kan lagi dibangun.
Kemungkinan, kemungkinan ya.
Karena lalainya anggota atau salah peran anggota.
Belum kita lakukan pemeriksaan, mungkin dibawa pulang.
Nah, kemarin itu hasil pemeriksaan.
Saksi, di antaranya istri dan lain sebagainya.
Mengatakan bahwa korban akan membakar.
Maka dibakar di wilayah samping rumah.
Di asrama polisi.
Asrama polisi Grogol dibakar meledak.
Leading point apa yang saya sampaikan adalah.
Hasil persesuaian keterangan saksi.
Kemudian petunjuk dan hasil olah TKP.
Dan tidak ada kaitannya dengan teroris.
Jadi tidak ada kaitan dengan teror.
Kemudian harapan saya kepada masyarakat untuk tenang.
Tidak usah berspekulasi yang lain.
Ini semuanya sudah kita lakukan investigasi.
Dari jajaran Polda Jawa Tengah.
Termasuk di TKP masyarakat sudah tenang.
Jadi tenang, tidak ada apa-apa.
Penyidikan sudah clear semuanya.
Dan impact kepada masyarakat kita.
Juga lakukan pendekatan mungkin.
Ada ledakan keras kan.
Ada yang takut sudah dilakukan pendekatan.
Dan clear tidak ada masalah.
Kalau tadi disebutkan ada dua bungkus ya Pak.
Atau dua paket kiriman.
Sebenarnya yang meledak ini.
Bisa diperkirakan berapa gram atau berapa kilo?
Jadi yang pertama.
Ini adalah paketnya.
Nah, ini adalah paket.
Di paket itu sudah bunyi ini.
Dikirim tanggal 22 April 2022.
Kali keterangan pengirim paket sudah kita periksa.
Dia dua kali ngirim.
Dan dia sudah melakukan.
Dirahasia oleh anggota Polres sudah ada.
Yang belum ketemu adalah.
Anggota itu belum bisa kita periksa.
Apakah dia mau dibakar sendiri?
Kalau keterangan istri.
Yang meledak sekitar berapa, Mas?
Yang meledak tidak tahu.
Karena sudah meledak.
Tentang sisanya ini ada ini.
Ini sisanya bahan mesiu apa mercon.
Kemarin sudah kita lakukan disposal langsung.
Dan sebagian sudah kita sisihkan.
Ini kita sisihkan untuk barang bukti kita.
Ini yang sudah kita sisihkan.
Bubuk mercon atau petasan.
Dan ini 4 kantong sudah kita disposal.
Tapi memang kalau dari penyelidikan memang bisa itu.
mesiu atau mercon
Mesiu atau mercon ini untuk bahan pembunuh tikus.
Jadi keterangan yang bersangkutan bahwa.
Mercon itu digunakan untuk bunuh tikus.
Jadi entah dibuat petasan.
Saya kurang tahu.
Dari penyidikan sudah berapa orang yang dimintai barang? 7.
Orang kita lakukan pemeriksaan.
Jadi 7 orang itu pengirim.
Kemudian keluarga korban.
Artinya bisa ditegaskan lagi ini bukan teror nih Pak. Ya.
Bukan.
Jadi saya tegaskan kembali.
Semuanya sudah mengerucut bahwa ini adalah tidak ada kaitannya dengan teror.
Dan itu bukan bom.
Itu yang paling penting.
Oleh karena itu masyarakat tidak usah resah terkait dengan kejadian kemarin.
Clear and clean untuk penyidikan kita.
Cukup? Ya, terima kasih.
Ya, Yudi, demikian penjelasan dari Kapolda Jawa Tengah, Irjen Polisi Ahmad Luthfi.
Dan kembali ditegaskan bila memang yang meledak di asrama polisi Sukoharjo.
Pada Minggu malam kemarin bukanlah bom.
Tapi adalah bubuk petasan atau mercon yang dipesan oleh seseorang untuk bahan pembuat.
Baik, Damar Sinuko, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Selamat bertugas kembali.